laila tul komariah lulus dengan ipk empat
Meraih gelar doktor.

Dengan nilai sempurna IPK 4.
Siapa sangka, anak sulung dari tiga bersaudara ini.
Berhasil menempuh pendidikan hingga S3.
Meski hidup dalam keterbatasan ekonomi.
Ayahnya, Saningrat, sehari-hari bekerja sebagai penarik becak.
Ibunya, Rusmiati, bekerja membantu tetangganya membuat tempe.
Saningrat dan Rusmiati pun tak kuasa menahan haru.
Saat menghadiri wisuda Laila.
Mungkin mereka yang hanya pendidikannya.
Hanya SD saja ya bapak saya.
Tapi saya bisa menunjukkan bahwa.
Ini loh tuh bapak saya.
Yang walaupun dia hanya seorang tukang becak atau petani.
Dia juga bisa kok sama kayak teman-teman yang lain.
Yang punya fasilitas yang lebih baik.
Lulus dari sekolah menengah atas di Pamekasan, Madura,
Laila diterima langsung di jurusan Teknik Kimia ITS.
Melalui jalur PMDK.
Laila juga mendaftar beasiswa Bidik Misi.
Dan berhasil mendapatkan beasiswa dari pemerintah.
Dari jalur prestasi.
Beasiswa, Laila pun mengupayakan pendapatan lain.
Dengan mengajar bimbingan belajar privat.
Laila kemudian melanjutkan pendidikan magister.
Menuju doktor melalui beasiswa PMDSU.
Disertasi Laila ditujukan untuk meningkatkan fungsi silika.
Piranti solar cell yang mendukung sumber energi terbarukan.
Dengan bahan utama dari dalam negeri.
Wida Subianto, Herudi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
Ya, baik, itu tadi kisah tentang Lailatul Qomariyah.
Yang di usia 27 tahun sudah meraih prestasi sebagai doktor.
Dengan IPK.
Luar biasa sempurna.
Dan kita akan berbincang secara langsung.
Kali ini dengan Mbak Lailatul Qomariyah dan juga Bapak.
Sudah good morning, sudah hadir di kesempatan pagi hari ini.
Senang sekali bisa bertemu.
Kita nanti akan berbagi kisah soal inspirasi.
Pertama-tama saya ucapkan selamat dulu buat Mbak Laila.
Mbak, awalnya gitu ya, awalnya punya keinginan untuk apa, bahwa di tengah keterbatasan.
Saya harus punya prestasi.
Saya tetap harus sekolah, sekolah, sekolah, sekolah.
Apa yang memicu semangat Mbak Laila pada waktu itu?
Ya, pertama kan saya juga tahu dari keluarga yang kurang mampu gitu.
Saya ingin mengangkat, istilahnya mengangkat.
martabat kehidupan keluarga saya.
Biar bisa sama lah istilahnya kayak orang lain.
Lihat teman-teman yang lain juga pengen jadi orang yang sukses.
Jadi misal kalau bapak saya seorang tukang becak atau petani.
Anaknya harus lebih lah ya.
Harus jadi minimal harus jadi insinyur pertanian.
Seperti itu prinsip saya.
Dan akhirnya jadi doktor ya.
Ini luar biasa.
Tapi juga tentunya kita penasaran, apalagi saya nih sebagai orang tua ya.
Gimana caranya ngebesarin anak biar mau.
Sampai dokter di usia muda.
Saya mau langsung tanya nih ke Pak Saningrat.
Kalau Laila itu memang dari kecil senang sekolah atau bagaimana?
Iya senang ini, senang sekolah ini.
Nggak ada kesulitan biasanya kan namanya anak-anak ya.
Ini nggak ada ya dari dulu?
Saya dibangunkan oleh ini.
Dulu ketika Bapak mendengar atau melihat keinginan Mbak Laila ini bahwa.
Pak, saya harus sekolah, saya harus pintar.
Saya harus ingin mengangkat derajat orang tua dan sebagainya.
Respon Bapak pada waktu itu seperti apa, Pak?
Ya seperti saya anu itu.
Agak campur bahasa Madura.
Campur bahasa Madura.
Berarti di ini aja di translate sama Laila ya.
Bagaimana tuh dukungan orang tua?
Jadi memang dukungan dari orang tua sangat besar sekali ya, Mbak.
Bapak saya di tengah ketidakmampuannya ya.
Hanya lulusan SD saja.
Sudah dukungannya tentu saja dari doa setiap hari.
Terus kemudian dorongan dari beliau yang tak kalah banyaknya bagi saya.
Dukungan doa saja bagi saya itu sudah sangat cukup untuk bisa mendorong saya.
Sehingga bisa sampai seperti sekarang ini.
Nah, kan tadi sempat dipaket kan.
Juga diceritakan bahwa Mbak Laila itu untuk mendapatkan penghasilan tambahan.
Istilahnya begitu untuk membiayai biaya sekolah dan sebagainya.
Itu kan memberikan pelajaran tambahan nih, bimbingan pelajaran privat kepada anak-anak.
Itu membagi waktunya bagaimana, Mbak?
Kan pasti kan susah dong gitu di tengah mungkin harus menyusun disertasi.
Menyusun tesis dan juga awal-awal bikin skripsi dan sebagainya gitu.
Ya, memang itu ya tantangannya ya.
Jadi ketika orang lain bisa tidur 8 jam hingga 9
Di situ saya harus mengurangi waktu tidur cuma 4 jam setengah dari orang lain yang bisa tidur.
Jadi saya misal dari jam sampai di kampus itu kan biasanya habis isak saya bisa baru ngasih tambahan gitu kan.
Setelah itu jam 9-an baru balik ke kampus lagi untuk ngerjain beberapa tugas penelitian.
Setelah itu baru jam 11, jam 12 tuh baru pulang dari.
Dari laboratorium lah istilahnya seperti itu.
Itu dengan kesibukan seperti itu, kalau di rumah begitu ngobrol dengan orang tua.
Lalu menyampaikan komunikasinya itu seperti apa sih?
Menyampaikan, "Pak atau Bu, saya mau terus sekolah."
Udah gitu setelah S1 saya mau lanjut lagi, saya mau lanjut lagi.
Itu bagaimana tuh komunikasi apa ngobrol-ngobrolnya biasanya di rumah? Iya.
Sebenarnya bapak saya memberikan kebebasan gitu kan, terserah kamu maksudnya untuk pendidikan ini kan.
Memang dari dulu yang pengen banget untuk sekolah tinggi itu saya.
Walaupun saya sadar bahwa beliau belum punya dana yang cukup gitu kan.
Dan di situ saya juga harus memutar otak gitu ya. Saya mau sekolah tapi gini loh keadaan orang tuamu gitu kan.
Jadi di situ saya harus mencari beberapa beasiswa sehingga bisalah mendapatkan beberapa beasiswa itu.
Jadi saya bilang ke bapak atau ibu saya meyakinkan bahwa nggak apa-apa gitu kan.
Walaupun bapak sama ibu nggak bisa bantu saya, insya Allah masih ada banyak jalan untuk bisa mendapatkan itu semua.
Kalau sifat Mbak Laila ini seperti apa, Pak?
Terhadap adik adiknya, terhadap bapak gitu? Apakah keras begitu atau seperti apa, Pak?
Tidak keras itu. Iya, biasa itu orangnya itu.
Suka memberikan pelajaran kepada adik adiknya juga.
Membantu.
Pekerjaan di rumah, Pak?
Apakah sering bantu di rumah bersih bersih rumah atau apa gitu?
Iya itu, sering bersih-bersih rumah itu.
Sesudah itu ambil berajaran itu.
Ini. Ini nggak keluar rumah ini. Jarang keluar ini. Jarang keluar rumah ya.
Kalau Mbak Laila ini kan berarti sulung dari tiga bersaudara.
Nah, kalau Pak Sani ini anak adik-adiknya Mbak Laila itu diharapkan ingin juga seperti Mbak Laila.
Begitu atau bagaimana? Untuk sekolah terus sampai doktor mungkin?
Yang kedua ini tidak mau kuliah ini.
Yang kedua agak beda.
Memang harus ada yang beda dalam sebuah rumah ya.
Oke, Mbak Laila, kalau kita berbicara soal role model gitu ya.
Di rumah tuh yang bisa dijadikan role model Mbak Laila selama ini bapak atau ibu atau siapa yang menjadi role model?
Dalam melecut semangat Mbak Laila bahwa aku harus bisa seperti sekarang ini gitu?
Pastinya bapak sama ibu saya yang pertama.
Saya lihat beliau bekerja setiap hari membanting tulang gitu kan untuk kami bisa sekolah.
Dan ibu saya juga yang maksudnya walaupun ibu saya hanya sebagai ibu rumah tangga gitu kan.

Sudah berusaha keras untuk membesarkan anak.

Dengan dukungan doa dari beliau dan dorongan dari beliau.
Jadi itu yang membuat saya dan semangat beliau juga kan.
Semangat beliau yang setiap hari bekerja, entah itu siang malam gitu kan, yang bisa mengantarkan saya menjadi seperti sekarang ini.
Mbak Laila, lalu cita-cita yang ingin Mbak Laila capai untuk orang tua mungkin?
Saya pengen berangkatkan beliau umroh.
Dengan keinginan Mbak Laila yang ingin memberangkatkan umroh Pak Saningrat bersama ibu gitu. Tanggapan Bapak seperti apa, Pak?
Bersyukur kepada Allah saya.
Mudah-mudahan cita-cita anak saya tercapai.
Mbak, setelah menjadi doktor nih, terus ke depannya langkah apa lagi yang akan diambil? Apakah akan segera
Masih pengen melanjutkan pendidikan.
Waktunya masih

Lagi nih? Tentunya.
Kan ke depan bisa.
Mengabdi sebagai peneliti.
Misal sebagai dosen di ITS jika ada lowongan.
Gitu kan ya.
Semoga bisa mengembangkan penelitian di Indonesia juga.
Di Indonesia itu kan apa ya, tingkat apa penelitiannya itu masih agak kurang gitu kan ya dibandingkan dengan negara lain.
Saat saya dulu berkunjung ke Jepang memang agak beda gitu kan ya.
Tapi di sini orang-orangnya sudah cukup bagus kok dibandingkan dengan sana.
Cuma butuh dukungan fasilitas saja mungkin dari pemerintah sehingga kita bisa dengan orang-orang di luar sana.
Luar biasa. Nah, ini last but not least tentunya ya.
Buat para generasi muda di sana, tolong dong kasih semangat atau tips dan triknya bagaimana biar tetap semangat untuk melanjutkan terus pendidikan.
Iya, pesannya ya kalau khusus untuk anak-anak yang mungkin punya nasib seperti saya gitu kan di tengah ketidakmampuan.
Pertama, jangan minder. Kita di Indonesia juga sudah banyak fasilitas.
Misal kalau mau kuliah sampai perguruan tinggi sudah ada banyak beasiswa gitu kan.
Misal saya dari beasiswa bidik misi dulu waktu S1, kemudian untuk S3 ini dari jalur PMDSU dari Kemendikbudristek Dikti.
Sudah banyak sekali beasiswa-beasiswa yang ada di Indonesia yang bisa kita manfaatkan.
Kuncinya jangan minder.
Kemudian untuk bisa.
Mencapai target kalian, disiplinlah pada diri kalian sendiri.
Disiplin waktu itu sangat penting.
Oke, nah disiplin waktu dan tetap harus semangat, apa pun yang diinginkan harus kita capai gitu ya.
Sepanjang demi kemajuan diri kita sendiri.
Terima kasih Mbak Laila sudah hadir di kesempatan pagi hari ini.
Pak Sangrida, terima kasih sudah berbagi inspirasi.
Semoga kisah Mbak Laila dan Pak Sanirat bisa menginspirasi banyak orang.
Bisa memberikan apa namanya orang tuh bisa semakin punya motivasi untuk bisa meraih prestasi lebih baik lagi.
Setuju. Terima kasih banyak sudah hadir di studio.
Dan juga kita punya banyak informasi lain tentunya.
Ada dari Luwuk Banggai, Sulawesi Tengah yang memiliki pesona budaya dan wisata yang menawan.
Dan kami akan hadirkan informasi selengkapnya sesaat lagi.